Dahulu kala, ketika semuanya serba menyedihkan, ada sebuah desa bernama Hurrah.
Orang-orang hura adalah orang-orang yang paling bahagia dan saling menyapa dengan cara mereka sendiri.
Hurra, hari yang sangat indah.
Hurrah, kau terlihat sangat cantik hari ini.
Ini adalah Tuan Tel, dan dia adalah kepala desa alias Sarpanch.
Saudara-saudaraku yang tersayang dan saudari-saudariku, hari ini kita berkumpul di sini. Tidak ada alasan.
Tapi apakah kita butuh alasan?
Bagus, sekarang pergilah, nikmati harimu.
Seperti yang kukatakan, orang-orang hura adalah orang-orang yang paling bahagia.
Tapi keadaan akan segera berubah.
Dan segera, maksudku sekarang.
Dengarkan aku, bodoh.
Aku adalah iblis dan aku adalah makhluk paling kuat di sini.
Aku datang dari desa yang jauh di mana tidak ada lagi makanan untukku.
Jadi mulai sekarang aku mengklaim desa ini sebagai milikku.
Apa yang kau inginkan dari kami?
Seekor kambing setiap hari, dan di akhir pekan aku ingin kerbau.
Sekarang, jika itu dipahami, aku ingin masuk ke gua.
Di sana itu. Aku harap wifi-nya berfungsi dengan baik.
Lupakan, aku akan pergi ke guaku kirim makan malamku.
Ibu, aku tidak yakin apakah aku harus takut atau tidak.
Dia berbicara dengan ucapan yang begitu manis.
Makhluk seperti itu, entah itu iblis atau bukan, selalu berbahaya.
Dan akhirnya hurrah berubah menjadi.
Oh tidak, sungguh hari yang mengerikan.
Oh tidak, giliran kambing aku hari ini.
Hari berlalu menjadi pekan dan pekan menjadi bulan.
Dan satu persatu semua hewan yang ada di desa itu dimakan oleh iblis.
Sekarang penduduk desa menjadi ketakutan.
Kita tidak memiliki persediaan tersisa untuk diberikan.
Aku yakin kau akan menemukan caranya.
Kau tidak mengerti. Semua hewan.
Kau dengarkanlah aku. Aku telah sangat manis dan baik dengan kalian.
Tapi tidak lagi.
Kau bawakan aku makanan, kalau tidak anak-anakmu yang akan kumakan.
Malam itu, semua orang hurrah yang sekarang menjadi oh tidak berkumpul di sekitar Sarpanch.
Aku tidak tahu, aku benar-benar tidak tahu.
Aku pikir hanya satu orang yang dapat membantu kita sekarang.
Dan siapakah itu?
Oh iya, itu kan mungkin dia yang menang kita.
Si pemain seruling, bagaimana dia akan membantu kita ketika dia hanya bermalas-malasan di tepi danau dan bermain seruling?
Dia adalah orang hurrah yang paling cerdas dan dia adalah satu-satunya harapan kita.
Baiklah, panggil dia.
Kau memanggilku Tuan Sarpanch?
Ya, seperti yang kau tahu, ada masalah.
Dan kau membutuhkan bantuanku?
Aku benci mengatakannya, tapi iya.
Aku pikir kau akan datang padaku lebih cepat, tapi lebih baik terlambat daripada tidak.
Sekarang dengarkan aku baik-baik, karena kita tidak boleh melakukan kesalahan.
Yang mulia, kami telah berhasil mengumpulkan 18 kelinci, dua lembu, dan seekor rusa untukmu selama seminggu.
Tapi dalam perjalanan.
Iblis besar menangkap dan mengambil semuanya.
Oh, iblis apa?
Yang mulia, dia berukuran lima kali ukuranmu dan memakan semua hewan di depan kami sekaligus.
Dia telah memberitahu kami bahwa dia adalah penguasa baru desa ini.
Aku tidak akan mentolelirnya. Bawa aku padanya sekarang juga.
Yang mulia, dia tinggal di gua yang lebih besar dan telah memperingatkan kita.
Bahwa dia tidak boleh diganggu.
Aku sarankan kau tidak masuk ke dalam, tapi tantang dia dari luar.
Hmm, dia menggertak iblis yang lebih besar dariku.
Mari kita cari tahu.
Sarpanch bersama dengan penduduk desa lainnya mengantar iblis ke gua yang lebih besar.
Jadi, ini tempat dia tinggal.
Kau makhluk yang hina, keluar dan lawan aku.
Dan saat itulah suara gemuruh keras datang dari dalam gua.
Wow, apa kau menantangku?
Aku adalah iblis. Kau siapa?
Aku adalah iblis besar. Jangan berani menggangguku atau kau akan kupenggal kepalanya dengan tangan kosong.
Oh, begitu kau? Kau pikir kau sebesar itu?
Kau ingin melihatku?
Iblis dikejutkan oleh keberanian suara itu.
Mungkin dia itu benar iblis besar. Aku harus menggunakan kecerdasanku sebelum menantangnya.
Jika kau begitu besar, maka berikan aku bukti. Tunjukkan padaku sehelai rambutmu.
Kau membuatku tidak sabar, tapi baiklah.
Karena aku baru saja makan, aku ingin istirahat ini. Ambil sehelai rambutku.
Tali tebal terlempar keluar dari gua.
Oh ya ampun, jika ini benar rambutnya, dia pasti sangat besar sekali.
Itu tidak membuktikan apa-apa. Jika kau sebesar itu, coba kau meludahlah.
Dan pada saat itu, sebongkah kapur yang setengah basah dibuang.
Ya ampun, ini bukan bukti.
Kesabaranku hampir habis, Iblis. Jangan menekanku.
Ya, jika kau benar-benar sebesar itu, tunjukkan potongan kukumu.
Dan pada saat itu, bilah alat cangkul terlempar keluar.
Dan raungan keras terdengar.
Ya.
Ampun, jika kukunya sebesar itu, bayangkan sebesar apa tubuhnya.
Lebih baik aku lari.
Maka iblis yang ketakutan itu berlari, tidak pernah berbalik sekalipun.
Penduduk desa bersorak dan melompat kegirangan dan ke Anha keluar dari gua.
Penduduk desa berterima kasih padanya dan Sarpan menjadikan penasehatnya.
Dan untuk iblis, dia tidak pernah kembali.
Ke Anha dengan kecerdasannya.
Membuktikan bahwa di saat-saat sulit, kecerdasanlah yang berguna.
Lebih dari kekuatan.